Seorang pekerja proyek pembangunan rumah bantuan Dinas Sosial dilaporkan terluka.
Usai diserang oleh orang tak dikenal.
Yang diduga anggota kelompok bersenjata Sugapa.
Di Kampung Kumbalagupa, Distrik Sugapa, Kabupaten Intan Jaya, Papua pada Selasa.
Kabid Humas Polda Papua Ahmad Mustafa Kamal menyatakan.
Dari penyerangan tersebut, korban atas nama Aris Kalan.
Mengalami luka serius di leher akibat tebasan benda tajam.
Menurut Kamal, korban pertama kali ditemukan pada pukul 9.50 waktu Indonesia Timur.
Korban tergeletak di pinggir jalan poros Kampung Kumbalagupa,
Dan langsung dibawa ke Puskesmas Bilogai, Kampung Yokatapa, Distrik Sugapa,
Untuk mendapatkan pertolongan medis.
Berdasarkan keterangan saksi, korban tak sendiri saat diserang.
Ada rekan korban yang melarikan diri dan belum diketahui keberadaannya.
Kita selalu berharap menghimbau.
Kepada seluruh masyarakat.
Terutama pihak-pihak perusahaan yang melaksanakan pembangunan.
Kita lakukan komunikasi kepada kesatuan wilayah.
Apakah itu Polres atau Polsek.
Atau bahkan rekan-rekan dari TNI.
Kita tahu bahwa beberapa kali kekerasan di pegunungan.
Tengah itu dilakukan oleh kelompok kriminal bersenjata kepada para karyawan.
Di hari yang sama, satu dari delapan jenazah karyawan.
PT Palapa Timur Telematika PTT.
Yang menjadi korban pembantaian kelompok bersenjata saat bertugas.
Memperbaiki BTS 3 di Beoga, Kabupaten Puncak, Papua.
Yaitu Baby Tabuni.
Tiba di Bandara Aminggaru Ilaga, Kampung Aminggaru,
Distrik Omukia, Kabupaten Puncak.
Jenazah dibawa ke Mapolres Puncak Kampung Kimak, Distrik Ilaga,
Sebelum dibawa pihak keluarga ke tempat pemakaman di Jalan Moko, Kampung Ilambet.
Menurut keterangan Kapemdam 17 Cendrawasih Kolonel Infanteri Aksa Erlangga,
Setiba di lokasi pemakaman jenazah Baby Tabuni,
Dimakamkan secara adat.
Proses pemakaman jenazah yang didampingi TNI dan Polri ini berlangsung aman dan lancar.